Posko pelayanan pengaduan PPDB online di Jakarta Barat.
Yang berada di gedung SMAN 78 Kemanggisan Palmerah, Jakarta Barat.
Didatangi puluhan orang tua siswa.
Yang mempertanyakan berbagai persoalan terkait kesulitan.
Mengakses PPDB online untuk mendaftarkan anaknya.
Bahkan ada salah satu orang tua siswa dari luar DKI Jakarta.
Yang melakukan protes keras dan menangis.
Lantaran anaknya tidak dapat diterima di sekolah negeri Jakarta.
Hal ini karena jalur pendaftaran PPDB online kali ini.
Tidak memberikan kuota kepada siswa didik dari luar DKI Jakarta.
Dengan berlinang air mata, sang ibu menyampaikan permasalahan yang dihadapi.
Karena anaknya pindahan dari Kediri, Jawa Timur tidak mendapatkan akun.
Karena terlambat mendaftar jalur prapendaftaran yang telah ditutup.
Sejak tanggal 4 Juni 2021 lalu.
Tahu kalau harus bikin akun. Terus saya tahunya kan kalau nomor saya.
Peserta didik rendah itu dapat dari sekolah asal kan.
Sekolah asalnya kan dari Jawa, di Jawa Timur tidak ada sistem itu.
Ditawarkan suruh ke swasta aja ya percuma saya ke sini.
Ya banyak orang tua yang mengeluh ya, merugikan sekali kalau seperti orang yang seperti saya.
Ketinggalan informasi itu.
Akhirnya kan fatal buat anak saya.
Apakah anak saya karena ketika tiada biaya saya harus nganggur?
Anak saya.
Dengan pemerintah selama ini.
Menggalakkan bantuan agar anak-anak.
Bisa bersekolah. Tapi setelah terbentur dengan sistem yang seperti ini,
Akhirnya kembalinya anak saya juga harus berhenti sekolah dulu 1 tahun mungkin. Kalau saya tidak punya uang.
Untuk bisa masuk ke swasta, kan seperti itu.
Terkait hal tersebut, Kasudin Pendidikan Jakarta Barat Wilayah 2 menjelaskan,
Bahwa pada PPDB tahun 2021 kali ini,
Memang tidak ada kuota bagi para siswa dari luar DKI Jakarta.
Berbeda pada tahun lalu.
Dan seharusnya bagi siswa dari luar DKI.
Dapat mendaftarkan siswa di jalur pra pendaftaran PPDB.
Namun kini pendaftarannya sudah ditutup.
Untuk PPDB tahun 2021 ini, untuk DKI Jakarta memang tidak ada kuota untuk luar DKI.
pembeli konten ini memang tidak ada kecuali kalau memang ktp dki atau kk dki tapi yang bersangkutan sekolah di luar dki

Tujuannya adalah supaya rapot atau data peserta didik baru ini bisa terinput di sistem Sidanira sebagai database untuk PPDB ini. 4412.
Tercatat sejak pertama dibuka sampai 10 Juni 2021, sebanyak 256 calon orang tua siswa telah mengadukan persoalan yang mereka hadapi ke posko pengaduan PPDB ini.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.